Ini bukanlah dapur restoran.
Mereka juga tidak sedang menyiapkan hidangan bagi tamu.
Di sinilah mereka menimba ilmu untuk kelak memantapkan langkah menjadi seorang juru masak profesional.
Perkembangan industri kuliner yang begitu pesat menuntut kemampuan memasak yang mumpuni.
Banyak yang mengambil sekolah khusus untuk sekadar memperdalam skill memasak atau bahkan mewujudkan impian menjadi seorang chef.
Meski pendidikan formal bukanlah syarat wajib untuk menjadi seorang chef,
Tetapi dengan mengambil sekolah formal, setidaknya mendapatkan pengalaman yang belum tentu didapat apabila belajar memasak secara otodidak.
Berbagai sekolah memasak menawarkan modul pembelajaran sistematis.
Namun sedikit di antaranya yang berfokus pada keahlian meramu kuliner Indonesia.
Kalau melihat menu, ini kan menu Indonesia ya.
Kalau hampir sebagian besar dari dulu sampai sekarang mencari sekolah masak yang mengajarkan masakan Indonesia, bisa dihitung jari kali ya.
Nah, di sini kenapa?
Keinginan untuk bisa menggeliatkan lagi nih kuliner Indonesia.
Memang sekarang lagi naik daun lagi kah makanan Indonesia ya?
Jadi emang karena sekarang sebenarnya trennya lebih dicari dan lebih banyak itu, banyak berkembang tuh Indonesian food ya.
Terutama yang fine Indonesian food.
Jadi Indonesian food yang di elevate.
Betul, jadi lebih modern, penyajiannya lebih bagus.
Penggunaan bahannya juga lebih teliti.
iya lebih high end
iya lebih high end
Tak sekadar mengajarkan tentang masakan, sekolah memasak juga menitik beratkan pada manajemen dapur.
Mulai dari pemilihan bahan baku, peralatan masak yang tepat, teknik mengolah masakan hingga desain penyajian.
juga untuk protein memang kita speknya memang

jadi kalau untuk hidangan ini memang cocoknya ayam berjantan

Jadi kalau untuk hidangan ini memang cocoknya.
Ayam pejantan dengan ukuran ayam speknya seperti ini.
Jadi rasanya stabil dan bentuknya juga stabil.
Jadi harus ada spek-spek yang harus kita penuhi.
Jaga, itu harus dijaga.
Dan itu pun bahwa pada akhirnya kita kan tahu background masing-masing siswa ini kan tentu berbeda ya.
Dan goal mereka untuk misalnya belajar di sini pun juga pada akhirnya juga nanti keluarnya akan mungkin memiliki restoran pribadi atau bahkan.
Juga harus mengenal bagaimana dia akan menggunakan bahan apa untuk di tempat mereka nanti berbisnis seperti itu.
Betul, karena background beda-beda, mungkin satu ada yang mau usaha,
Ada juga mungkin untuk Pak Andre ini mungkin next nanti mau bikin YouTube sendiri. Apa?
Mau bikin masakan, kan betul dia harus tahu juga yang benar apa enggak.
Kalau nggak nanti viewernya kecewa. Oh salah nih Pak Andre misalkan. Cara masak.
Jadi harus belajar yang benar. Gitu.
Ada begitu banyak pengetahuan yang harus dikuasai seorang chef.
Termasuk memastikan tingkat higienis makanan, nilai gizi, seni memadukan warna hingga leadership atau kepemimpinan.
Untuk taraf yang nantinya pada sudah, let's say kita katakan advance misalnya.
Awareness dengan bumbu tadi itu udah muncul satu kepekaan yang mungkin.
Oh, kalau saya kasih lengkuas dia akan memberikan aroma apa nih.
Itu yang seseorang chef tuh bisa menjadi berkreasi lebih gila lagi, dia mencoba macam-macam.
Betul, artinya kalau levelnya sudah lumayan tinggi ya.
Sudah melewati basic, intermediate, yang diharapkan tuh.
Murid itu tahu bumbu-bumbu itu karakternya seperti apa sih?
Si A ngasih rasa ini, si B ngasih rasa ini.
Jika dipadukan menjadi apa?
Dipadukan dia udah ada bayangan.
Ialah Sarah, ibu rumah tangga yang dalam waktu dekat bertolak ke Amerika Serikat.
Mengikuti jejak sang suami yang tengah melanjutkan studi di sana.
Ia terpanggil untuk mengasah kemampuan memasak masakan Indonesia.
Agar nantinya menjadi modal baginya di negeri Paman Sam.
Memang ada rencana untuk memperkenalkannya di sanakah atau seperti apa?
Pengen memperkenalkan sih memang. Jadi maksudnya di sana pun juga pasti banyak nih orang-orang Indonesia.
Kangen, ya kangen masakan Indonesia.
Terus atau mungkin ada nanti kolega dari suami yang pengen cobain nih masakan Indonesia kayak gimana sih sebenarnya.
Itu kan bisa juga jadi ya jadi buat ngebonding.
Bila selama ini orang berpikiran menguasai teknik memasak kuliner Indonesia.
Sebagai hal yang alamiah.
Dimiliki orang Indonesia, namun tidak baginya.
Menurutnya, memasak kuliner Indonesia perlu pemahaman mendalam yang ingin ia gali.
Apalagi juru masak yang mahir meracik kuliner Indonesia sangat dibutuhkan di luar negeri.
Kalau di sini diajarin gimana sih rasanya supaya kuahnya enak.
daging yang kita makan pun rasanya juga berasa

Langsung kayak ngasih apa, kayak ujian.
Dan langsung dilihat oleh gurunya.
Dan langsung berarti dapat nilai bagus nih kayaknya.
Ini baru dikasih tahu tadi.

Chef, ini mince berarti Chef.
Ngasih nilainya bagus nanti.
Demikian halnya dengan teknik mengolah pastry atau kue.
Dunia pastry yang dinamis otomatis membawa perubahan dalam perjalanannya.
Misalnya saja pembuatan cheesecake yang diberi sentuhan nanas untuk lebih mengangkat cita rasa Indonesia.
Pembelajaran diawali dengan demonstrasi creaming method atau metode creaming.
Metode creaming adalah teknik klasik mencampurkan gula dan margarin terlebih dahulu hingga membentuk krim. Langsung dia
Baru kemudian menambahkan telur satu persatu dan tepung di bagian akhir.
Tujuannya tidak hanya membuat gula larut ke dalam adonan, tetapi juga menyebarkannya merata ke seluruh adonan, sehingga

Gelatin itu. Takaran masing-masing bahan harus menggunakan timbangan. Mengolah pastry mungkin tak selentur.
Masakan yang penambahan bumbunya.
Bisa disesuaikan.
Bahan harus presisi, sebab mengolah adonan seperti
Wujud baru yang jauh dari.
Biaya menempuh sekolah memasak formal relatif mahal.
Namun tentunya sepadan dengan prospek yang ditawarkan.
Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif mencatat,
Kuliner menjadi subsektor penyumbang produk domestik bruto terbesar.
Dengan rata-rata 43% per tahun.
Industri kuliner bahkan mampu bertahan dan terus bertumbuh.
Meski dihantam pandemi.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Jakarta.